Tunggu ya, Tor, sebentar.
Acil pasti mau nanya sama Bapak.
Bapak mau nggak diajak pindah?
Ya mau atuh Cil, namanya juga diajak anak sendiri.
Mendingan Bapak dengerin dulu Acil ya.
Bapak mah udah tahu Acil mau ngomong apa.
Ya nggak, Cil?
Jangan-jangan si Acil kabur lagi.
Palingan juga ke mall.
Kan baru mau punya rumah.
Bapak teh udah lama gak ke mall.
Pak, nyari Acil kagak usah ke mall, di kampung kita aja.
Ih, ibu mah gak asik sekarang teh.
Nanti kita tinggalnya di lantai 2 di atas.
Enak, Bu, seger.
Bisa lihat ke bawah.
Masa ditinggal?
Hari ini sih gue selamat.
Tapi gak tahu besok-besok.
Kalau Rangga kan gue bisa cegah buat jual rumah.
Susah ini.
Barang gak mau nyari rumah lain tuh.
Sabar dulu gua kagak.
Ada be rumahnya.
Di daerah sana juga.
Loh, loh, loh, Pi, Pi, kok Mami ditinggal? Pi.
Nih, cepetan apa? Ntar tuh rumahnya ditawar orang. Yuk. Iya.
Dah, gua ditinggalin. Nih. Bu, tunggu. Bu. Cepetan ngapa? Ini teh motor baru, nggak boleh ngebut. Kasihan.
Tor, sekarang kamu saya tuntun ya. Kasian, nanti kamu capek.
Tadi ibu nungguin lu di rumah.
Namanya juga masih baru, Cil.
Semua orang juga gitu kalau masih baru.
Lama-lama juga biasa.

Kekhawatiran.
Silakan ngomong aja.
Sejak kapan Bapak nggak dengerin?
Omongan yang gak penting aja Bapak dengerin.
Ngomong aja, Cil, bebas.
Rumah udah kayak kandang ayam aja.
Pakai dikunci segala.
Kok nggak diangkat?
Mereka mau kabur sekeluarga.
Kan mereka nggak punya duit.
Mau tinggal di mana?
Di situ di mananya?
Deket-deket kandang ayam.
Maksudnya deket-deket rumah adik cantik Mamski.
Gak tau, Mang sih.
Minggat kali sama bapak ibunya.
Katanya pergi sama ibu dan bapaknya.
Di speakerin aja, Bu Bos.
Oh iya, pintar juga kamu.
Rumahnya yang tadi nggak jadi dijual.
Lu mah kagak usah khawatir.
Mami sama papi cari yang lain.
Udah dapet rumahnya.
Di kampung itu juga.
Ini Mami kirimin foto rumahnya sama lokasinya.
Kamu langsung ke sana, nanti kita ketemu di sana.
Nah, kan kalau begitu saya jadi bisa dengar, Bu Bos.
Lu mah kagak usah denger.
Kenapa sih lo?
Lu delete deh tuh semua yang lu denger barusan.
Tunggu ya, Tor.
Acil pasti mau nanya sama Bapak.
Bapak mau nggak diajak pindah?
Ya mau atuh, Cil.
Namanya juga diajak anak sendiri.
Mendingan Bapak dengerin dulu Acil ya.
Bapak mah udah tahu Acil mau ngomong apa.
Ya nggak, Cil?
Kalau bapak sama ibu tinggal di lantai atas?
Gak apa-apa atuh, Cil.
Gak usah dipikirin yang gitu mah.
Bapak tinggal di lantai bawah.
Juga gak apa-apa tuh, Cil.
Apa atuh, Cil?
Dengerin dulu Acil ngomong sampai selesai.
Acil pisah sama Warno.